DVR itu tidak merekam kejadian yang ada di lingkungan sekolah. Keluarga siswi SD.
N236 Gresik yang mengalami gangguan penglihatan akibat diduga
Dicolok menggunakan tusuk bakso mengaku diintimidasi.
Samsul, ayah sang bocah, merasa diintimidasi oleh Camat Menganti Hendriawan Susilo.
Kuasa hukum keluarga mengaku Hendriawan mengancam memecat Samsul sebagai sekretaris desa Randu Padangan.
Jika tidak mencabut laporan.
Namun camat Menganti itu mengaku hanya tak ingin anak buahnya terjerat masalah yang berkepanjangan.
Ratna Sarumpaet itu ditahan 2 tahun penjara. Bapak tahu efeknya. Ya, saya ini kalau efeknya terjadi, itu Bapak bisa dikeluarkan. Jadi tidak saya ngomong dipecat. Salah.
Sementara itu, Seto Mulyadi atau akrab disapa.
Seto, Ketua Lembaga Pelindungan Anak LPA Indonesia.
Mengunjungi rumah SAH di Kabupaten Gresik, Jawa Timur, Minggu siang.
Kak Seto mengajak SAH bernyanyi tiga buah lagu.
Siswi kelas 2 SD yang diduga dicolok matanya dengan tusuk bakso oleh kakak kelasnya ini.
Langsung merespon ajakan Kak Seto.
Sambil bernyanyi, wajah SAH terlihat ceria dan tersenyum gembira.
Yang paling penting kami sudah gembira bisa bertemu dengan sang.
Anak ya. Dan yang paling penting adalah sekarang.
Ciptakan lingkungan psikologis yang aman dan nyaman.
Yang ramah anak pada anak untuk memulihkan kondisi psikologisnya.
Ya mungkin sedikit terguncang lah dengan.
Setelah menghibur korban dengan didampingi unit PPA Polres Gresik dan KBPPPA Kabupaten Gresik,
Kak Seto keliling melihat lokasi penganiayaan, CCTV hingga ruang kelas 2 tempat SAH belajar.
Kak Seto berharap Gresik benar-benar menjadi kabupaten ramah anak di dunia pendidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.